Nah, untuk meredam adanya gejolak dari kenaikan, dampak dari kenaikan harga subsidi BBM bersubsidi ini,
Pemerintah sebelumnya telah memutuskan untuk menambah bantuan sosial dengan total sebesar 24,17 triliun rupiah.
Diharapkan bisa meredam dampak dari kenaikan harga BBM bersubsidi.
Dan ada tiga skema sebenarnya bantuan yang dikucurkan oleh pemerintah dengan harapan bisa menjaga tingkat konsumsi masyarakat.
Pasca kenaikan harga BBM bersubsidi.
Dua di antaranya dari tiga skema tersebut adalah bantuan langsung tunai, salah satunya yang pertama bantuan langsung tunai atau BLT.
Dengan total sejumlah Rp600.000 yang akan dibayarkan bertahap, tidak langsung Rp600.000.
Dan yang kedua yang diberikan secara tunai.
Oleh pemerintah kepada masyarakat adalah bantuan subsidi upah.
Jumlahnya sama dengan BLT yaitu Rp600.000, yang berbeda adalah hanya satu kali dibayarkan.
Dan penerima manfaat dari bantuan langsung tunai dan juga bantuan subsidi upah ini berbeda.
Pertanyaannya sebenarnya kemudian apakah bantuan ini akan efektif untuk menjaga tingkat konsumsi masyarakat?
Yang terdampak sekaligus meredam gejolak yang bisa timbul.
Akibat adanya kenaikan harga BBM bersubsidi ini.
Lalu bagaimana juga dengan jangkauannya? Karena memang ada syarat-syarat tertentu yang harus dipenuhi.
Agar masyarakat bisa mendapatkan bantuan langsung tunai ataupun bantuan subsidi upah ini.
Apakah jangkauannya ini bisa tepat sasaran dan juga menjangkau semua masyarakat yang terdampak?
Kita akan bahas hal ini lebih dalam bersama dengan tenaga ahli utama Deputi 2 KSP, Abraham Wirotomo.
Selamat sore Bapak-bapak.
Saya akan ke Pak Abraham terlebih dahulu.
Dari pertimbangan dan juga perhitungan pemerintah.
Sebenarnya akan seberapa efektif tiga skema bantuan tunai, terutama dua bantuan tunai yang berjumlah Rp600.000 masing-masing itu.
Untuk dapat meredam gejolak di masyarakat.
Pasca nanti kenaikan harga.
BBM bersubsidi ini, Pak Abraham?
Ya, Mbak Caca. Jadi kalau dari data terkini di tahun 2022,
Keluarga yang termasuk dalam kategori keluarga miskin, rata-rata pengeluarannya itu 2.395.000 atau anggap saja 2,4 juta.
Nah, sedangkan besaran bantuan langsung tunai yang diberikan itu kan 150.000 per bulan.
Itu artinya ada delta atau tambahan itu sebesar sekitar 6,26%, anggap saja 6%. 6%. Lalu prediksi dari angka inflasi akibat dari kenaikan penyesuaian harga BBM itu hitung-hitungannya naik dari 4.
Deltanya itu 3%. Jadi bantuannya itu deltanya 6%, sedangkan potensi estimasi.
Jadi dengan demikian, dengan kalkulasi yang matang dan komprehensif dari pemerintah, kita meyakini bahwa bantuan langsung tunai ini bisa mengurangi dampak dari penyesuaian harga BBM, Mbak Caca.
Itu artinya pemerintah menilai keefektifan jumlah besaran nominal ini cukup ya.
Saya mau ke Mas Bima, tanggapannya seperti apa? Apakah bantuan yang diberikan dan juga hitung-hitungan pemerintah ini?
Sudah cukup atau sudah setara dengan dampak kenaikan yang dirasakan oleh masyarakat?
Ada beberapa persoalan ya.
Bantuan tadi. Yang pertama, idealnya bantuan itu disalurkan dulu sebelum adanya kenaikan harga BBM.
Terutama untuk jenis yang subsidi.
Karena ini kan hari ini baru kemudian di harga BBM.
Sementara pemerintah juga di bulan September baru mau mencairkan.
Dan cairkan dari BLT kompensasi dan subsidi upah.
Itu satu. Jadi artinya kesempatan antara dampak dari kenaikan harga BBM.
Terhadap daya beli, terhadap inflasi bahan pangan, bukan hanya inflasi energi, itu langsung terasa.
Dan tidak berimbang dengan kecepatan pemberian dari kompensasi tambahan.
Yang kedua adalah masalahan klasik soal pendataan.
Sebelumnya menggunakan Pertalite katakanlah sebagian adalah kelas menengah yang rentan.
Yang rentan miskin.
Tetapi yang rentan miskin ini jumlahnya banyak.
Dan apakah semuanya masuk dalam data BLT tadi.
Dan ketika BBM-nya naik, mereka akan berubah menjadi orang miskin baru misalnya.
Karena daya belinya mengalami penurunan.
Nah, ini kan akibatnya apa?
Akibatnya yang belum di cover oleh bantuan sosial dari pemerintah ini jumlahnya pun juga akan meningkat seiring dengan kenaikan harga.
Dan yang ketiga, ini adalah seberapa lama effect dari inflasi yang disebabkan oleh
BBM terhadap hampir semua barang barang ya.
Retail, kendaraan bermotor, bahan makanan terutama yang paling penting.
Itu bisa dikompensasi dengan BLT yang diberikan beberapa bulan.
Kalau misalnya efeknya sampai dirasakan kepada daya beli dan konsumsi rumah tangga misalnya sampai 2025.
Bahkan sampai dengan 2025.
Nah, itu kan kompensasi yang beberapa bulan ini tentu tidak mencukupi.
Dan poin keempat kait juga dengan bagaimana pekerja informal.
Ada jumlahnya ada cukup banyak, ada 81 juta tenaga kerja yang ada di sektor informal.
Dan basis data dari bantuan subsidi upah ini ya memang juga mengcover mereka yang bekerja di sektor informal.
Bukan hanya yang akan misalnya database dari BPJS Ketenagakerjaan.
Tapi coverage-nya yang kita inginkan diperluas kepada pekerja yang belum masuk dalam database.
Ini artinya yang harus disiapkan.
Dan poin berikutnya adalah.
Kelas menengah, meskipun dia tidak punya kendaraan bermotor.
Ini juga perlu dipikirkan oleh pemerintah.
Efek dari harga BBM juga menekan kelas menengah kelas menengah ini. Ya.
Karena dia nggak punya kendaraan bermotor pun juga akan terdampak.
Pertalite dan solarnya naik dengan tidak langsung.
Ini bagaimana agar kelas menengah ini tidak menjadi orang miskin baru tadi.
Nah, ini salah satu PR yang saya kira berat dan mungkin solusinya satu.
Nggak usah dikenakan PPN BBM Pertalite-nya.
Itu banyak dilakukan di negara lain untuk menyelamatkan konsumsi rumah tangga.
Kita bisa gunakan itu juga.
Jadi banyak sebenarnya cara, ini udah terlanjur kenaikan harga BBM.
Efeknya ini bagaimana mengendalikannya.
Jangan sampai pertumbuhan dan pemulihan ekonomi yang sedang berjalan.
Ini terhenti gitu ya.
Bukan terhenti dalam artian kita menjadi minus, tidak.
5% itu kalau situasi BBM dan bahan pangan bersatu padu.
Untuk menekan daya beli masyarakat dalam jangka menengah setidaknya.
Baik, Mas Bima, ada beberapa poin sebenarnya yang tadi diutarakan oleh Mas Bima.
Saya ingin meminta tanggapan dari Pak Abraham.
Yang pertama adalah
Kecepatan untuk memberikan subsidi.
Pertimbangannya apa, Pak, subsidi ini baru akan diberikan?
Baru akan diberikan justru setelah kenaikan harga BBM ini dilakukan.
Karena tadi ada concern tertentu oleh yang diberikan oleh Mas Bima.
Namun nanti Pak dijawabnya setelah segmen berikut ini.
Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom dan kami akan melanjutkan diskusi bersama dengan tenaga ahli utama Deputi 2 KSP Abraham Wirotomo dan juga Direktur Center of Economic and Law Studies atau Celios Bima Yudhistira.

Dana bantuan katanya kami mendapatkan informasinya baru akan dicairkan pada bulan September ini.
Padahal harga BBM subsidi ini sudah naik.
Bagaimana nih masyarakat sudah merasakan dampaknya tapi bantuannya belum diterima.
Tanggapannya, Pak Abraham?
Jadi pertama terkait dengan kecepatan.
Jadi pemerintah itu menyalurkan bantuan langsung tunai itu.
Totalnya 600 ribu itu dua kali.
Jadi 300 ribu, 300 ribu.
Dan akan segera disalurkan dalam waktu 1-2 minggu ini.
Jadi harapannya bisa nyampe kepada masyarakat dalam waktu 1-2 minggu ini.
Artinya uang 200 ribu ini bisa menjadi tambahan bantalan daya beli untuk masyarakat yang kurang mampu.
Tentu masyarakat kurang mampu itu kan tidak beli BBM itu untuk satu bulan atau bahkan 2 bulan ke depan.
Namun bantuannya sudah diberikan di awal bulan ini, Mbak.
Lalu kedua soal tadi masukan dari Mas Bima soal keakuratan.
Kita akui bahwa memang tidak mudah dalam hal untuk memastikan bantuan ini tepat sasaran.
Namun pemerintah setidaknya melakukan empat hal untuk meningkatkan ketepatsasaran.
Pertama, padan dengan NIK.
Jadi untuk mencegah ada data ganda atau bahkan data fiktif itu kita padankan.
Padan dengan NIK.
Lalu kedua adalah kecepatan.
Di mana kalau dulu update data kemiskinan atau DTKS itu tahun hanya dua kali atau bahkan hanya sekali.
Saat ini setiap bulan pemerintah mengupdate data DTKS.
Jadi harapannya dengan frekuensi semakin cepat ini, pemerintah memiliki data yang juga semakin akurat.
Lalu yang ketiga adalah transparansi.
Pemerintah membuka cekbansos.kemensos.id.
Apakah dirinya layak atau tidak layak.
Sehingga dia bisa melihat secara transparan nih siapa yang layak atau tidak.
Lalu yang keempat adalah kita tingkatkan partisipasi publik.
Di mana ada mekanisme tambahan sanggah dan usul.
Masyarakat bisa mengusulkan mana yang layak, mana atau yang tidak layak.
Nah, kalau dari catatan kami, Mbak, bahkan hanya dalam waktu beberapa bulan ini,
Sudah ada 33 juta data yang diperbaiki bersama dengan pemerintah daerah.
Ada 16 juta usulan baru, ada 3,5 juta data yang coret karena ternyata dianggap tidak layak untuk mendapatkan bantuan.
Jadi proses upaya untuk meningkatkan akurasi data ini terus dilaksanakan oleh pemerintah.
Tapi kalau kita lihat dari evaluasi dan survei yang ada,
Tentu kepuasan ini tidak terlepas.
Dari ketepat sasaran dari bantuan sosial itu.
Lalu berikutnya saya berharap masyarakat juga jangan menilai sesuatu yang sifatnya anekdot.
Lalu digeneralisir menilai secara keseluruhan.
Ambil contoh, sering kami hadapi katanya bantuan sosial ini tidak tepat karena digunakan untuk beli rokok,
Bahkan untuk judi dan lain-lainnya.
Ketika pemerintah melakukan evaluasi dan survei bersama dengan para peneliti.
Jadi jangan sampai tadi kita menilai satu dua cerita itu untuk menilai secara keseluruhan.
Kalau dari hasil evaluasi kantor staf presiden bersama dengan kementerian terkait.
Kita melihat ketepat sasaran ini semakin baik.
Lalu penggunaan bantuan sosial oleh masyarakat itu juga semakin baik, Mbak.
Oh, yang ketiga terkait keberlanjutan.
Jadi di tahun depan, Mas Bima,
Pemerintah sudah meningkatkan anggaran perlindungan sosial.
Dari tahun ini 431 triliun, tahun depan 479 triliun.
Jadi harapannya tidak hanya pemerintah mengantisipasi penyesuaian harga BBM yang baru terjadi ini saja.
Tapi secara kesinambungan hingga ke tahun-tahun depan ada prioritas pada masyarakat kelompok rentan.
Kita yakin angka kemiskinan bisa kita turunkan, Mbak.
Baik, Mas Abraham, tadi Mas Bima juga menyinggung mengenai jangkauan.
Khususnya untuk bansos upah ini kan hanya untuk pekerja yang terdaftar di BPJS Ketenagakerjaan.
Sedangkan kita tahu bahwa kenaikan harga BBM ini yang merasakan bukan hanya mereka yang terdaftar di sana.
Dirasakan oleh seluruh masyarakat.
Tadi disebut sama Mas Bima salah satunya adalah pekerja informal dan juga pekerja-pekerja lain.
Bagaimana pemerintah memastikan bahwa mereka juga

Dan juga bagaimana memastikan, tadi juga sempat disinggung oleh Mas Bima,
Tidak munculnya kelas atau kelompok miskin baru akibat kenaikan harga subsidi BBM ini?
Makanya pemerintah berusaha meredam dampak ke kelompok rentan ini.
Pendekatannya nggak satu, ada tiga skema.
Pertama, bantuan langsung tunai yang langsung menyasar pada keluarga miskin.
Lalu yang kedua adalah bantuan subsidi upah yang untuk.
Pegawai yang gajinya di bawah UMP.
Lalu yang ketiga adalah subsidi untuk transportasi.
Jadi ada tambahan sekitar 2,1 triliun untuk pemerintah daerah.
Mensubsidi biaya transportasi.
Jadi harapannya dengan tiga skema itu tidak hanya menyasar ke kelompok miskin.
Namun juga kelompok rentan ini sudah ada bantalan kepada mereka.
Tentu kita terus perbaiki data.
Tadi kita pemerintah kan mahal ya perbaikan data itu.
Tapi kita sudah berusaha secepat frekuensi setinggi mungkin.
Sebulan sekali mengupdate.
Mas Bima, tadi disebutkan bahwa ada tiga skema.
Ini untuk dapat menjangkau seluruh lapisan masyarakat seperti itu.
Apakah cukup tiga skema tersebut?
Yang skema terakhir adalah skema transportasi.
padahal kita mengetahuinya
Mengetahui bahwa kenaikan harga BBM ini.
Tidak hanya berdampak terhadap naiknya harga transportasi.
Namun juga terhadap harga kebutuhan pokok.
Bagaimana tanggapannya, Mas Bima?
Jadi kita ingin tuh pemerintah bisa membedakan antara mana yang memang sudah disiapkan.
Untuk mengatasi efek dari pandemi.
Yang memang efeknya itu masih dirasakan dalam daya beli masyarakat.
Dengan tantangan-tantangan ekonomi yang ada ke depan.
Termasuk dari kenaikan harga BBM yang baru ini.
Jadi artinya kalau kita lihat sebenarnya ya iya ada perlindungan sosial.
Tapi kan itu dengan asumsi sebelum adanya kenaikan harga BBM.
Dan ketika ada kenaikan harga BBM, apakah 24 triliun itu cukup?
Itu kan sekali lagi pertanyaannya.
Kemudian yang kedua, ya kalau sektor transportasi misalnya.
Ini memang masyarakat didorong untuk mengurangi konsumsi BBM dalam jangka panjang.
Itu sangat baik.
Tapi bagaimana dengan reliabilitas atau keandalan dari sektor transportasi publiknya?
Meng cover mereka yang terpaksa menggunakan transportasi publik.
Itu disiapkan atau tidak misalnya.
Karena sebelum ada kenaikan harga BBM,
Kita lihat di stasiun-stasiun komuter lain ya.
Terutama pekerja yang ada di Jabodetabek.
Penuhnya luar biasa tuh jam-jam kerja.
Apalagi ini sudah diantisipasi belum ya kan?
Armadanya, kemudian juga reliabilitasnya.
Jadi ada arahan yang bukan sekedar bicara soal bansos, tapi juga holistik.
Termasuk argumentasi pemerintah kan.
Agar masyarakat bisa lebih hijau.
Dalam artian pindah kepada mobil listrik, motor listrik.
Nah, kita mengharapkan.
Kalau BBM kemudian naik.
Sementara motor listrik dan mobil listrik berarti kan keluar uang baru lagi.
Keluar biaya baru lagi untuk beralih kepada energi yang lebih bersih tadi.
Nah, kenapa nggak seperti di negara-negara lain gitu ya?
Di Perancis itu salah satu caranya adalah motor dan mobil yang pakai fosil atau pakai BBM.
Itu gratis sama pemerintah ditukar menjadi komponen motor dan mobil listrik.
Sehingga ada insentif untuk pindah ke sana.
Nah, ini kan BBM naik.
Padahal awalnya salah satunya adalah untuk mengurangi konsumsi dari BBM.
Tapi sebenarnya yang terjadi sekarang adalah.
Masyarakat mengurangi konsumsi barang lain.
Karena BBM harganya naik.
Ujungnya tetap aja masih menggunakan BBM.
Baik, Mas Bima.
Apakah itu artinya?
Saya kira strateginya itu yang masih sepatah-patah gitu ya. Baik, Mas Iqbal.
Mas Bima, saya mau mencoba menyimpulkan apakah.
Apakah itu artinya sebenarnya dengan kenaikan harga BBM subsidi ini
Tingkat konsumsi masyarakat bisa saja menurun.
Konsumsi masyarakat pasti akan turun.
Turun. Karena kalau menggunakan data pemerintah.
Bahwa ada desil-desil pengeluaran tertentu.
Yang sebelumnya dianggap tidak tepat sasaran menggunakan Pertalite.
Ya mereka tetap akan beli Pertalite.
Dan Pertamaxnya naik di saat Pertalite-nya juga naik.
Ujungnya yang dari Pertamax geser juga semua ke Pertalite.
Nah, ujungnya adalah mereka akan mengurangi konsumsi barang-barang lainnya.
Jalan-jalan nggak jadi.
Atau beli baju juga ditunda dulu.
Mau KPR juga ditunda dulu.
Jadi implikasinya ini banyak.
Termasuk kenaikan tingkat suku bunga yang dirasakan semua lapisan.
Baik, ini akan dampaknya akan terasa ke sektor-sektor lainnya.
Dan saya mau minta tanggapannya dari Pak Abraham.
Tadi dinyatakan bahwa ini akan menurunkan tingkat konsumsi atau daya beli masyarakat.
Padahal salah satu tujuan diberikannya bantuan ini untuk menjaga agar tingkat konsumsinya tidak turun.
Bagaimana tanggapannya, Pak Abraham?
Ya Mbak, jadi ibarat kata kebijakan ini itu untuk melindungi.
Jadi saat ini kan ketika sedang ada krisis global.
Baik harga energi dan pangan dunia itu melonjak.
Maka kebijakan-kebijakan tadi.
Baik penyesuaian harga, pembatasan kuota, lalu juga bantuan sosial.
Ini dalam upaya untuk melindungi masyarakat dari dampak yang dari global.
Tentu pemerintah memahami bahwa masyarakat akan merasakan inflasi yang lebih tinggi.
Akan merasakan pertumbuhan ekonomi yang lebih melambat akibat dinamika harga energi dan global ini.
Namun dari program-program tersebut, pemerintah berupaya untuk meminimalisir dampak tersebut.
Dan dampak tersebut pemerintah memprioritaskan terutama pada kelompok rentan.
Jadi terutama bagaimana kelompok rentanlah yang paling terminimalisir terkena dampaknya.
Ambil contoh ketika pemerintah melakukan penyesuaian harga.
Mbak. Ini bukan berarti nggak ada subsidi loh, Mbak.
Ini subsidi yang diberikan oleh pemerintah itu tetap ada.
Karena Pertalite itu dari 7.600 naik ke 10.000.
Sebagaimana yang tadi Mbak sampaikan.
Tapi harga keekonomian dunia itu.
Jadi masih ada subsidi.
Makanya tadi kan Bapak Presiden kan menyampaikan bahwa.
Anggaran untuk subsidi BBM saja sudah dinaikkan.
Kalau tahun lalu, tahun 2000.
Anggaran subsidi itu 188 triliun.
Tahun ini 502 triliun, Mbak.
Jadi ini adalah upaya-upaya dari pemerintah untuk menjaga.
Memproteksi masyarakat dari hantaman krisis energi dan pangan global, Mbak Caca.
Baik, terima kasih Pak Abraham.
Kalau boleh saya simpulkan.
Dari diskusi kita pada sore hari ini.
Memang masih banyak yang bisa kemudian dilakukan oleh pemerintah.
Untuk memastikan bagaimana meredam gejolak pasca naiknya harga BBM.
Ini. Dan kita harapkan agar tingkat konsumsi masyarakat ini.
Daya belinya dapat diminimalisir.
Tadi yang seperti dikatakan oleh Pak Abraham.
Tenaga ahli utama Deputi 2 KSP Abraham Wirotomo.
Atau Selius Bima Yudhistira.